Para pecinta roti sepertinya tidak asing dengan Japanese Milk Bun, roti sobek ala Jepang yang lagi viral di media sosial.
Japanese milk bun memiliki tekstur yang sangat lembut seperti kasur empuk dengan rasa yang bervariasi.
Yang aku pernah beli itu rasanya lembut, terus kemasannya bagus juga, rotinya cantik, terus isinya tuh melted.
Jadi begitu dibuka, ah, enak banget.
Perbedaan Japanese milk bun dengan roti lainnya adalah pada bahan yang digunakan.
Tidak menggunakan telur dan air agar tekstur dari roti empuk dan gampang disobek.
Fiona Valencia Salim dan James Raharja, pemilik Mad Milk Jakarta, menjelaskan apa itu Japanese Milk Bun dan kreasi varian rasa yang dimiliki.
apa yang terjadi dengan japanese milk bun

Dari kita basicnya ada choco cheese sama yang plain breadnya kita, plain milk breadnya.
Cuman yang special itu kita every month kita ada seasonal flavors.
Sama season ini ada yang barunya.
Karena laris, untuk memesan Japanese milk bun ini bahkan harus masuk daftar tunggu hingga 1 bulan.
Pesanan per bulan bisa mencapai 3.000 box dengan kisaran harga 70 hingga 75 ribu rupiah per box.
Menurut Indriani Kurniadi, seorang chef pastry, tekstur yang berbeda dengan roti lain membuat Japanese milk bun naik daun.
dia menganggap roti ini seperti jenis gerrard brown yang pilih untuk mencoba
Berbedanya itu dalam artian roti ini kan banyak dijual warnanya itu lebih ke arah pastel.
Terus lebih kalau yang original biasanya warnanya putih.
Nggak ada browning di atasnya.
Nah, itu tuh unik gitu.
Berbeda daripada roti-roti pada umumnya.
Terus yang terakhir, of course karena produk ini penjualannya melalui online.
Penjualannya melalui online, jadi peranan
Social media influencers tuh ngefek banget gitu untuk memviralkan produk ini.
Proses pembuatan roti empuk ini memakan waktu sekitar 3 jam.
Dan ketahanan produk ini hanya 3 hari karena tidak memakai pengawet.